Aduh, mendingan aku masuk atau aku jaga-jaga di sini ya?
Baby, baby, kamu tuh kok kayak gitu sih? Kita tuh belum putus, kita masih pacaran, sayang.
Dan kamu kan udah janji, kamu inget nggak?
Kamu janji kamu bakal nungguin aku sampai mama papa aku terima kita menikah.
Udah deh. Banget, Nara. Makasih ya, makasih. Aduh, hebat. Pinter ya kamu ya. Iya. Tapi ini nggak usah berlebihan begini ya. Udah, nggak apa-apa, biasa aja ya, biasa aja ya. Ya, aku seneng aja. Nara, Nara, Nara, kamu dengerin aku. Sini, sini, sini, kamu dengerin aku dulu, aku mau ngomong. Aku janji aku bakal bales semua kebaikan kamu. Pokoknya kebahagiaan kamu tuh tanggung jawab aku.
Tapi kamu juga janji jangan pernah iseng lagi.
Kesempatan buat kabur nih. Ada telepon.
Hai Jody, aku cuma mau tanya, Nona lagi sama kamu nggak? Oh.
Oh enggak, sebentar kok.
lima belas menit saya sama nara
Sampai kantor, ya.
Oke, oke. Nanti kita bahaslah di sana. Gampang itu. Kita selesaikan aja, ya.
jodi udah gila ya
Ada ini mah trouble sedikit dengan proyek kita yang baru itu.
Ya, mungkin memang aku harus ke sana untuk bantu Nara. Sekaligus juga kan.
Aku mau membuktikan sama Papa kalau aku benar-benar serius dalam menangani perusahaan ini.
Gitu dong. Baru namanya anak papa yang paling cakep.
Ya udah kamu kantor, nanti mama jelasin sama papa.
Kamu ke kantor ya.
Tadi itu ada mama sama papa.
Gak mungkin aku angkat telepon kamu kalau ada mau apa-apa.
Aku tadi cuma mau tanya, Nona lagi sama kamu nggak?
Kamu pikirnya sendiri.
Oh, kalau dia nggak sama kamu, kayaknya dia lagi sama pacar barunya.
Aku janji deh, aku beliin kamu apa pun yang kamu mau.
Yang penting kamu bujukin Winona supaya mau balikan sama aku lagi ya.
Gimana sih? Ah.
Ini nggak ada cara lain nih.
Aku berarti memang harus benar-benar ke rumahnya Winona.
Aku mesti temuin dia.
Kenapa sih semua orang ngeributin Nona?
Ya, nggak cantik amat deh.
Ya, masih pintaran aku.
Papa jam segini aja belum pulang.
Pasti nggak berani dia pulang.
Papa kenapa nggak pulang ke rumah?
Aduh, ada apa sih nanya-nanya, Tanya?
Karena emang Kak Faldo nggak jadi meninggal.
Papa ngaku aja deh.
Papa udah bohong sama semua orang dan cuma cari alasan untuk dapat pinjaman duit.
Kalau memang begitu, kenapa?
Toh kamu nggak memberikan solusi yang baik.
Nah, yang ada kamu cuma ngomel.
Nah, Jody bisa memberikan tiket gratis.
Gratis.
Untuk kita sekeluarga ke Amerika.
Dan kapan saja.
Nggak ada kan?
Yang ada kamu cuma ngomel melulu.
Dengan cara begini,
Papa bisa dapat tiket gratis sekeluarga.
Jadi nggak nafsu makan nih gara-gara nih anak.
Manusia sampah.
Sampai kapan kamu itu memperalat anak saya?
Jangan.
Cukup, cukup.
Berani-beraninya kamu jual Pak.
Pak Erlambang, biar kami yang mengurus masalah ini, Pak.
Maafkan kami kalau sampai ada tamu yang mengganggu Bapak.
Kok saya yang disalahkan?
Dia mencuri uang saya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
tidak ada maksa
Tadi handphone kamu rusak gara-gara aku.
Handphone kamu juga rusak kan?
Lagian tuh kok bisa ya kita kayak anak kecil?
Kamu emang masih kecil.
Oh iya, kamu yang kayak anak kecil berarti.
Aku memang masih kecil.

Pokoknya. Iya, terserah.
Kamu ngapain sih? Hah?
Ngapain sih masih sama dia?
jalan jalan terus sama dia ngapain sih
Hah? Eh, bukan urusan kamu ya, minggir.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Seberapa pentingnya sih dia? Hah?
Seberapa pentingnya dia sampai-sampai kamu rela melupakan semua hubungan yang sudah kita jalin selama ini? Hah?
Aku tuh udah gak sama kamu.
Aku punya hidup aku dan kamu punya hidup kamu.
Jadi jangan ganggu hidup aku.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mendingan aku masuk atau aku jaga-jaga di sini ya?
Kamu tuh kok kayak gitu sih? Kita tuh belum putus, kita masih pacaran, sayang.
Dan kamu kan udah janji, kamu inget nggak?
Kamu janji kamu bakal nungguin aku sampai mama papa aku terima kita menikah.
Udah deh sayang, udah kamu keluar deh dari tempat ini, keluar mendingan.
Aduh, emangnya kamu mau tinggal di mana sih?
Mau tinggal di apartemen mewah, rumah mewah.
Ayo aku bayarin asal kamu keluar dari tempat ini.
Terus kamu mau aku makin dipermalukan sama mama kamu?
Bukan mau dipermalukan.
Aku tuh mau jagain kamu, ngerti gak sih?
Udah deh, kamu nggak perlu jagain aku. Udah minggir-minggir, aku mau masuk.
hei tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu
Kamu pasti mau di sini gara-gara kamu deket sama Nara, ya kan?
Supaya kamu berdua bisa mesra-mesraan terus.
Jalan berdua terus, ya kan?
Aduh, baby, baby, kamu tuh harus sadar.
Kalau dia itu ingin mengambil semua kepunyaan aku, semuanya.
Dari mulai jabatan aku, ya kan, perusahaan aku, sampai kamu pun mau diambil sama dia.
Kamu tuh harus sadar, baby. Sadar dong.
Sadar tuh kamu.
Kalau kamu nggak kenal Nara, jadi nggak usah ngejudge dia kayak gitu deh.
Kamu tuh masih pacar aku loh, jangan belain dia terus, kenapa sih?
Sekarang gini ya, setelah kamu udah nurunin aku di pinggir tol, kita tuh udah putus.
eh tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu
Baby tunggu dong. Kamu tuh harus tahu dong, kamu harus tahu.
Kalau aku juga sulit. Aku tuh ada di antara dua pilihan. Kamu tuh harus ngerti.
Coba kamu ada di posisi aku, pasti juga kamu pusing. Aku harus milih mama, milih kamu, milih papa, milih semuanya.
Ah, gimana sih kamu tuh nggak ngerti-ngerti?
Lagian tuh kamu tuh gimana sih?
lagi troopnya teratur teratur